Detik-detik aksi penculikan anak di Jalan Kepiting Gang 1, Kelurahan Gempeng, Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur terekam kamera pengawas.
Video penculikan yang terjadi pada 27 Juli lalu ini pun viral di media sosial.
Dengan mengendarai sebuah motor, pelaku mendatangi korban.
Seorang siswi kelas 6 sekolah dasar berusia 11 tahun yang sedang mengayuh sepeda sendirian.
Beberapa saat kemudian pria mengarahkan motor ke gang yang tak terjangkau kamera, diikuti oleh korban.
Tak lama kemudian pria itu muncul kembali di jangkauan kamera membonceng anak perempuan tersebut.
Pelaku memujuk korban dengan berdalih ingin mengambil titipan untuk ibunya.
Korban yang mempercayai pun akhirnya ikut pelaku mengendarai motor ke arah Prigen.
Saat tiba di kawasan Prigen, pelaku sempat berusaha memperkosa korban.
Menurut keterangan korban, korban diajak untuk melakukan perbuatan cabul.
Namun di situ korban sempat menolak dan berteriak.
Sehingga dari pelaku merasa ketakutan, akhirnya membawa kembali korban kembali menuju ke rumahnya.
Setelah itu korban diturunkan di pinggir jalan dekat dengan rumahnya, tidak jauh, kemudian pelaku langsung melarikan diri.
Kini polisi masih menyelidiki kasus percobaan penculikan anak ini.
Di mana identitas pelaku sudah dikantongi petugas.